Apa yang kau pikirkan?
Saat aku ucapkan.
Dirimu yang sejati.
Yang selalu mengerti.
Bukan sebuah hiburan.
Di tengah keramaian.
Mampukah kau tenangkan?
Diriku yang dilanda kegelisahan.
Ku ini penyendiri.
Yang tak butuh keramaian.
Tempat berbagi cerita.
kau selalu mencintai
Kau selalu tanyakan.
Apa yang bisa membuat aku.
Mungkin hanya senyuman.
Mungkin hanya genggaman.
Ku ini penyendiri.
Yang tak butuh keramaian.
Tempat berbagi cerita.
Steady pada.
Dum. Sim ba dum ba da dum.
Set out.
Pere pa pa pararam.
Terupa di pada selat.
Yang tak butuh keramaian.
setidaknya kau pada pada
Tempat berbagi.